Camilan ini pun viral setelah penyanyi Korea Selatan Kang Min Kyung.
Jadi kerangnya ditaruh di sini.
Saya bertarung lagi, tapi kalau Pak Jokowi dukung saya, kan itu.
Tadi sebutkan ada yang tidurnya cukup.
Nah, caranya adalah kita.